Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, agenda RDPU hari ini dari Aliansi BEM SI.
Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia menyampaikan aspirasi tentang kenaikan uang kuliah tunggal UKT.
Agendanya satu aja ya, Bapak Ibu, setuju ya?
Sebelumnya saya membacakan ini pengantar lebih dulu.
Karena demo tidak ada dokumen yang.
Dan mempunyai kekuatan hukum.
Kalau RDPU, maka nanti semua kita bisa memantau apakah ini ditindaklanjuti atau tidak.
Kalau tidak ada tindak lanjut maka bisa melakukan aksi selanjutnya.
Ini dijamin di pasal 72 huruf G Undang-Undang 17 2014 tentang MD3.
Pada kesempatan ini, pimpinan Komisi 10 menginformasikan terkait isu dan permasalahan pendidikan, khususnya pendidikan tinggi.
Komisi 10 secara aktif mengkomunikasikan dengan Mendikbudristek, baik secara informal maupun formal, dalam rapat kerja.
Yang pertama, sejak Kampus Merdeka diluncurkan akhir Januari 2020, Komisi 10 DPR RI mengawal pelaksanaannya yang kemudian.
Diwujudkan melalui pembentukan panja.
Panja Merdeka Belajar Kampus Merdeka, Panja MBKM, Juli 2000.
Panja MBKM menyimpulkan bahwa program MBKM sebagai program terobosan dalam menyiapkan lulusan yang lebih siap kerja masih mengalami kendala.
Terdapat 5 aspek yang segera diperbaiki oleh Kemendikbudristek, yaitu tata kelola kebijakan.
Akses program, sumber daya manusia, sarpras, kurikulum, dan sinergi antara kementerian dan lembaga satu dengan yang lain.
Serta dengan dunia industri dan dunia kerja.
Yang kedua, bulan Agustus 2022 Komisi 10 DPR RI mempertajam pengawasan kebijakan pendidikan tinggi dalam hal penguatan dan peningkatan mutu.
Antara perguruan tinggi negeri dan swasta dengan membentuk panja perguruan tinggi pada waktu ada peristiwa di perguruan tinggi.
Semula panjangnya mau perguruan tinggi swasta saja, karena perguruan tinggi swasta banyak tidak diperhatikan oleh kementerian.
Tetapi karena ada problematika perguruan tinggi negeri juga, maka akhirnya namanya Panja Perguruan Tinggi.
dengan aksesabilitas. Antara lain merevisi Permendikbud Nomor 6 2020 tentang
Penerimaan mahasiswa baru program sarjana di perguruan tinggi negeri terkait pembatasan.
Kuota jalur mandiri. Karena mestinya 30% menjadi 20% saja. Ini mendorong penambahan alokasi beasiswa.
Bagi mahasiswa tidak mampu yang berasal dari daerah 3T. Kemudian yang ketiga, tindak lanjut.
Kemendikbudristek terkait kedua panja tersebut antara lain menambah kuota beberapa.
Program beasiswa adik dan beasiswa unggulan, serta menerbitkan Permendikbudristek nomor 53 2023.
Tentang penjaminan mutu pendidikan tinggi yang merupakan bagian dari Merdeka.
Belajar episode 26, transformasi standar nasional dan akreditasi pendidikan tinggi. Yang keempat,
Terkait kebijakan mahasiswa magang dan adanya dugaan tindak pidana perdagangan orang. Mungkin.
Pernah dengar, terutama yang ke Jerman ya. Komisi 10 telah menggelar rapat kerja dengan
Kemendikbudristek secara umum Komisi 10 mendorong Kemendikbudristek untuk mengevaluasi.
Kegiatan mahasiswa dan perguruan tinggi yang mengikuti itu magang di luar yang kemudian ada.
Masalah. Yang paling yang muncul itu namanya Ferienjob. Kata Pak Andreas itu Ferien itu libur.
Job itu kerja, jadi libur itu di saat kerja. Sehingga ya wajar kalau dari sini mungkin jurusan.
Sehingga ya namanya kerja apa saja, tidak mesti sesuai dengan prodi dari sini. Tapi itu sudah.
Terlanjur menjadi permasalahan hukum, maka kemudian Komisi 10 mengingatkan khususnya terkait permasalahan.
TPPU itu. Supaya nggak jadi masalah hukum. Kemudian yang terakhir nomor 5, secara khusus ini catatan-catatan.
Komisi 10 mendesak Kemendikbudristek antara lain mengambil langkah aspirasi.
Antisipatif agar tidak terjadi dugaan TPPO itu tadi terhadap mahasiswa di masa yang akan datang.
Kemendikbudristek segera menyusun pedoman yang mengatur secara rinci pelaksanaan dan atau
Kerjasama antar perguruan tinggi bagi mahasiswa magang di luar negeri, serta tetap membangun.
Hubungan baik dengan negara yang melaksanakan kerjasama di bidang pendidikan. Beberapa di antaranya.
Menyangkut tentang biaya, sebenarnya varian job itu juga.
Ada kaitan juga dengan biaya juga, karena dikeluhkan oleh orang tua. Nah, ini tentang UKT.
Nanti kita akan mendengarkan lebih ini lagi karena ini beberapa universitas kayaknya masih ada juga.
Demo, ada juga demo yang sudah berhasil menurunkan, tapi konon katanya tidak terlalu berarti diturunkan.
Tidak terlalu berat. Ini nanti kita dengar mungkin bagi Bapak Ibu yang membaca di berita.
Demikian gambaran singkat mengenai pelaksanaan fungsi pengawasan Komisi 10. Sebelum mungkin.
Koordinator BEM BMSI menyampaikan paparannya. Perlu sepakat waktu sampai jam berapa ini, Prof?
Jam 1 ini nanti sudah mulai.
Nanti kita ya mundur-mundur sampai.
12.30 lah. Mudah-mudahan jam 12 selesai.
Sebagaimana mandat yang diberikan kita.
Hukumnya daripada aksi sehingga.
Menjadi solusi konkret bagaimana.
Pak? Presma BEM Unram.
Melaksanakan Munas BMSI di
Rekan-rekan saudara-saudara saya dari berbagai
Kampus yang alhamdulillah udah pada.
Di sebelah saya, saudara saya dari
Unsoed. Ya, mungkin dia.
Yang trending. Kemudian ada.
Di rekan sebelah saya ada.
Dari UNS yang sebelumnya.
Menjadi koordinator pusat di periode sebelumnya, Pak.
Saudarakan saya sebelah kanan ini dari
Undip, baru nyampe di bandara.
Dan mungkin mohon izin yang
Beberapa kampus juga yang dalam.
Bagaimana kondisi kami di dalam kampus.
Untuk pengawasan dan mendengar pendapat.
Di daerah ini. Dan barangkali
Itu sebagai pembuka saya, Pak, untuk
Lebih rincinya nanti kami akan memberikan.
Bagaimana situasi kampusnya masing-masing.
Badan Eksekutif Mahasiswa seluruh Indonesia.
Khusus kita di Universitas Jenderal Sudirman.
Sudah melihat dan mendengar.
Aksi yang ada di Unsoed sendiri.
Dua kali juga mengadakan audiensi.
Tapi memang hasilnya masih nihil.
Melambung sangat jauh tinggi.
Contohlah di fakultas saya sendiri.
Saya dari Fakultas Peternakan.
Akhirnya di tanggal 3 Mei kemarin.
Peraturan yang mengatur tentang
dengan peraturan rektor nomor sembilan tahun dua ribu dua puluh
Contohlah balik lagi di fakultas saya.
Itu menjadi benar-benar menjadi
Keresahan kami. Dan ini bukan terjadi.
Bahkan yang tidak hadir di sini seperti UNES,
Kenaikan UKT pula. Ini serentak.
Ada apa? Dan setelah kita ulik-ulik,
Jawaban dari pihak rektorat bahwa.
Keputusan Menteri Nomor 54 Tahun 2000.
Yang mengatur tentang SSBOPT.
Atau Satuan Standar Biaya Operasional Perguruan Tinggi.
Berbicara langsung dengan rektorat.
Kita membawa masalah ini di tingkat
Yang merasakan, tapi banyak universitas.
Melakukan audiensi pada hari ini.
Bapak-bapak dari Komisi 10.
Seperti itu kondisinya di Unsoed hari ini.
Bagaimana adik-adik kita.
Terdata sejauh ini masih banyak.
Dengan besaran UKT yang didapatnya.
Salah satu rasa pedih bagi kita.
Kita sebagai kakak tingkatnya.
Tetap berjuang untuk adik-adik kita.
Untuk dari Unsoed sendiri kondisinya?
Tapi karena memang seperti itu yang ada di Unsoed.
Yang terhormat pimpinan Komisi 10 DPR RI.
Teman-teman dari BEM seluruh Indonesia.
Dari Universitas 11 Maret Surakarta, Bapak.
Bahwasanya di dalam pembukaan.
Pun di dalam batang tubuh undang-undang gitu.
Namun rupanya hari ini.
Sangat nihil dan sangat berkebalikan.
Bagaimana sekarang bahwasanya pendidikan adalah
Komersialisasi pendidikan seperti itu.
Di mana teman-teman yang kurang mampu.
Dan mungkin di UNS sendiri.
Di Universitas 11 Maret Surakarta.
Pun hari ini mengalami.
Dan juga IP naiknya berkali-kali lipat.
Tahun sebelumnya, 6 tahun ke belakang.
Namun di tahun ini akibat adanya
Dan juga nomor 54 tahun 2020.
Golongan UKT 9 di UNS itu sendiri.
Iuran pengembangan institusi itu naik berkali-kali lipat.
Juta, yang di mana naiknya.
Bahwasanya tahun sebelumnya adalah 20.
IP paling rendah adalah
PGSD IP-nya mencapai 40.
Ketika teman-teman ingin masuk PGSD.
Bagaimana kesehatan yang dua hal.
Sebagai hak dasar sebagai warga.
Diperdagangkan semuanya. Kita lihat.
Maka dari itu kami di sini.
Untuk memperjuangkan hal tersebut.
Di mana ada beberapa perubahan.
Diaturnya dengan jelas mengenai UKT.
Bagi kategori mahasiswa sebagaimana.
Pasal 7 ayat 1 Permendikbud.
Mengenai SPI. Namun ternyata.
Nomor 2 tahun 2024 ini.
Pasal 7 itu PTN dapat
Menetapkan tarif UKT lebih.
Yang di mana hal ini mungkin juga.
Penetapan UKT sendiri, yang di mana
Boleh sama dengan BKT.
Sendiri. Di peraturan dijelaskan bahwasanya.
Namun yang kita pertanyakan di sini.
Kawan-kawan, adalah landasan dasar.
BKT itu dari mana gitu? Apakah
Mungkin itulah yang menjadi gejolak.
Kawan-kawan ONS hari Senin kemarin.
Audiensi terbuka yang di mana rektor.
Kemendikbud, di mana rektor sebelumnya.
Diganti karena MWA dibekukan.
Untuk maju, kemudian hari ini pun.
Kemendikbud, yaitu Ibu Katerina. Namun hari ini pun
Dan juga di tahun kemarin juga gitu.
UNS dengan BEMSI juga rapat.
Pendidikan adalah 12 tahun wajib belajar.
Yang di mana dulu pimpinan Komisi 10.
Hari ini Indonesia hanya mencapai
Suatu bahan cross check bagi
Benar-benar bisa menggalakkan di dunia pendidikan ini.
Universitas Bengkulu, jauh-jauh dari provinsi.
Kecil, dua di Indonesia.
Perjuangan yang sangat mendelik.
Nanti kita sampaikan ke DPR RI. Harapan
Tuntas lah masalah-masalah yang
Menilik dari apa yang dijelaskan sama teman-teman.
Di Universitas Bengkulu sendiri.
UKT masih ada 8 gelombang.
Sangat-sangat berpengaruh ya untuk teman-teman.
Kurang mampu gitu kan. Kurang mampu karena
Ribu, 30 ribu, dan lain-lain. Tapi tahun ini
Maka kami tekan pihak rektorat.
Registrasi baru dipublikasikan. Nah, itu kan.
2 juta, 1 jutanya dihilangkan, jadi 2 juta.
Terjadi di Universitas Bengkulu. Sebenarnya.
UKT, saya ingin menyampaikan juga masalah.
Misalnya. Dari kita tahu bahwa
Dinaungi oleh pemerintah provinsi.
Pemerintah kota. Nah, jikalau
Yang memegang kekuasaan Pemkot dengan
Apa yang terjadi? Seragam guru.
Mana kita mau menuju Indonesia emas?
Bahwa dari segi seperti itu aja.
Terkait masih banyak komersialisasi.
Rakyat, yang tidak menguntungkan untuk
Dari Provinsi Bengkulu itu.
Dia lagi di Provinsi Bengkulu, entah.
Dia sampaikan mau menyelesaikan masalah.
Tidak ada hasil gitu kan. Nah, jadi.
Antara PTS dan PTN, bahkan PTN.
Masih. Jadi di sana.
Harus mencantumkan KTP lah.
Nah, mungkin itu yang sedikit.
Saya sampaikan di Provinsi Bengkulu.
Tegas gitu kan kepada pemerintah.
Baru dipanggil karena kerjanya.
Baik, bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diamanahkan sebagai koordinator wilayah.
Mungkin sedikit mengabarkan kondisi di UNJ sendiri.
UNJ adalah salah satu.
Karena hubungan kita dengan pihak rektorat masih sangat
Baik, alhamdulillah komunikasi berjalan.
Tidak semengerikan ataupun tidak.
Semenderita teman-teman yang lain.
Proses untuk penandatanganan.
Dan disampaikan juga oleh
Mereka mengatakan tidak akan adanya kenaikan UKT.
Tapi kita tetap melakukan pengawalan dan juga.
Tahun lalu EP itu.
Dijamin akan ada angka nol ya. Jadi teman-teman.
Tidak diwajibkan untuk membayar IP.
Dan hal ini juga dijamin bahwa IP.
Tidak menjadi salah satu hal yang mempengaruhi.
Kelulusan mahasiswa yang ingin mendaftar di UNJ.
Semuanya IP-nya mengalami kenaikan.
Dari golongan satunya 0 dan di golongan
Semua, tidak ada ratusan ribu. Dan
Kalau kita tahu tadi disampaikan juga.
Oleh teman-teman UNS bahwa hari ini.
Namun dari 76 prodi di UNJ,
Paling besarnya di total ini lebih dari
Salah satu contoh di prodi.
BKT-nya ada sekitar 8.664.000.
Adalah 56.300.000.
Rektorat. Ini hanya satu contoh dari 13.
Alhamdulillah sejauh ini komunikasi.
Secara diplomasi masih baik dengan pihak rektorat.
Diplomasi bisa dilakukan dan.
Bisa membantu suara-suara kami untuk menyampaikan.
Bapak, dari saya selaku Ketua BEM UNJ.
Mengabarkan kondisi UNJ sendiri.
Wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih ada?
Kampus, insya Allah mungkin akan menyuarakan juga.
Di sini ada dari teman-teman Unri baru datang.
Teman-teman Undip dan teman-teman UNY.
Monggo Pres untuk disampaikan bagaimana kondisi kampus.
Permohonan maaf dari kami hari ini.
Dari bandara juga bersama dengan teman-teman.
Universitas Diponegoro dan Universitas Negeri Yogyakarta.
Karena dari Riau langsung kita berangkat.
Tentu kita berangkat tidak hanya sekedar.
Pimpinan Komisi 10 yang hari ini kita banggakan.
Dengan langsung kepada Ibu Rektor.
Tetapi kita masih melihat.
Yang mungkin juga sudah disampaikan oleh teman-teman.
Berkaitan dengan Permendikbud nomor 2 tahun 2020.
UKT kita hanya sampai gelombang 6, Bapak Ibu.
Tahun 2024 ini UKT.
Merasakan UKT itu sangat tinggi sekali.
Pimpinan rektor bahwa ada.
Kebijakan internal yang diambil untuk
UKT 7 atau di beberapa
Keperawatan ditekan dari UKT 12.
Pimpinan kampus melempar kembali kepada.
Kita melihat tidak ada sinkronisasi.
Kepada pimpinan perguruan tinggi yang hari ini.
Menjabat di seluruh Indonesia.
Sejalan dengan ini, teman-teman yang hadir juga.
Punya masalah UKT-nya masing-masing.
Mohon maaf, sampai pada tahap
Keterbukaan. Bahkan teman-teman yang mungkin
Calon mahasiswa baru secara ekonomi.
UKT 8 di Unri itu.
Membayar UKT si anaknya gitu.
Atas dasar adanya ketidaksinkronan.
Pimpinan kampus yang hari ini menjabat di Unri.
Hampir 50-an calon mahasiswa baru.
Tidak bisa lanjut sebagai mahasiswa baru.
Tersistem itu tidak sesuai.
Gelombangnya sampai 12 dibuka oleh kampus.
Pihak kampus akhirnya melempar bahwa hari ini.
Pimpinan Komisi 10 untuk bisa.
Meninjau kembali bahwa hari ini.
Kalau di Unri, Bapak Ibu, hampir 5 kali lipat.
Kami, saya yang mungkin dari angkatan 2000.
Tetapi mengenai calon adik-adik kita.
Di kampus-kampus yang hari ini kita
Kemudian juga izin menyampaikan sedikit.
Sebagai perwakilan daripada kita juga.
Untuk benar-benar kita mengawal.
Narasi ketika ada beberapa.
Permendikbud nomor 2 tahun 2024 kepada
Mas Menteri langsung, Mas Menteri malah.
Perguruan tinggi kita juga tertekan atau
Oleh peraturan atau Permendikbud nomor
Maka dari itu kalau dari saya izin sedikit.
Saja intinya adalah ketika
Lahir muncul itu sangat menimbulkan.
Peraturan ini tidak ditinjau kembali.
Menutup besar-besar atau menutup.
Barangkali itu dari saya izin menitipkan.
Pasca dari ini mungkin saya juga ingin.
Ini siapa namanya tadi? Muhammad Rafi.
Dari Universitas Negeri Yogyakarta.
Dari Jogja, kota yang mana.
Kondisi yang tadi mungkin disampaikan oleh teman-teman.
Semua bagaimana UKT ini naik.
Listrik juga naik, semuanya naik dan kondisi.
Kondisi juga bagaimana orang tua.
Dirasa tidak bisa menjadi.
Tadi kalau teman-teman dari berbagai universitas.
Kalau di UNY nggak beda jauh, Bapak Ibu semua.
Yang dikatakan selalu yang dibangga-banggakan.
Oleh rektorat ataupun jajaran-jajaran.
UNY ini adalah universitas termurah gitu ya.
Tidak hanya kenaikan di golongannya.
Kita mencapai 10 golongan.
Saya rasakan, saya sebagai
Mencapai 14 juta, itu di golongan 10.
Dibayang-bayangkan gitu ya.
Naik, kondisi dengan inflasi.
Merasakan seperti itu, jadi dirasa.
Cukup terbuka, cukup bisa memahami.
Berbeda halnya dengan di universitas kita.
UKT ini bahwa oh, udahlah Mas.
UKT ini kalian yang kalian bayarkan.
Namanya besaran yang udah melampaui.
Teman-teman, yaitu adalah keterbukaan.
Gitu ya. Jadi di sini.
Nggak sesuai dengan apa kondisi aslinya.
Universitas kita dengan mungkin kondisi.
Mahasiswanya untuk jangan bersuara.
Dan udahlah terima aja gitu.
Kondisi Universitas Negeri Yogyakarta.
Penuh seperti yang disampaikan teman-teman.
Seperti itu. Jadi harapannya.
Dan harapannya saya yakin pun.
Ya, yang hadir di sini kita.
Bersama-sama menyelesaikan untuk.
Mungkin tinggal satu dari Ketua BEM Hukum.
Silakan. Ini ada di depan nih.
Salah satunya atau bahkan satu-satunya.
Apa itu pendidikan sendiri pun juga.
Biasa kita sebut dengan ekosob.
Yang mana diratifikasi oleh
Di Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2005.
Dan tersedia secara gratis bagi.
Pendidikan lanjutan dalam berbagai bentuknya.
Kejuaraan tingkat lanjutan pada umumnya harus.
Tersedia dan terbuka bagi semua orang.
Di poin ketiga atau ayat ketiga yaitu
Secara merata atas dasar kemampuan.
Pendidikan gratis secara bertahap.
Kondisi di masing-masing kampus.
Oleh kawan-kawan sekalian, baik itu dari
Unsoed, baik itu dari kawan-kawan.
Unri, kawan-kawan dari UNJ.
Secara bertahap itu tidak akan mungkin.
Jika kita lihat bersama,
Sebetulnya untuk Undip sendiri.
Alhamdulillah di tahun ini tidak ada.
Di tahun sebelumnya, tahun 2016.
Itu sempat terjadi kenaikan.
Di beberapa fakultas itu yang
Sebetulnya ini tidak dirasakan oleh
Karena untuk IP itu sendiri kan.
Kepada yang melalui jalur ujian mandiri.
Jika kita melihat skema-skema untuk
Dalam hal ini bebas dalam
Atau acap kali ditangguhkan kepada
Ditambah lagi melalui Permendikbud.
Diterbitkan bahwa IP maksimal.
Atau pimpinan kampus merasa tidak.
Tercantum di Permendikbud tersebut.
Memang seharusnya bisnis atau sektor bisnis.
Atau unit bisnis yang sudah.
Jangan sampai pengelolaan keuangan.
Itu ditangguhkan lagi-lagi kepada mahasiswa.
Lagi-lagi skema standar.
Yang ditingkatkan. Hal tersebut.
Yang saya rasa miris dan memang.
Tidak semua mahasiswa memahami skema.
Tersebut gitu. Entah mungkin.
Kawan-kawan mahasiswa baru atau calon
Tidak merasa keberatan karena
Berbicara terkait komersialisasi pendidikan.
Janganlah kembali ditangguhkan kepada.
Mahasiswa. Pun juga kawan-kawan.
Masih sama seperti itu, rasanya.
Bentuk pengabaian, hanya bentuk.
Melakukan pengelolaan keuangan yang mana.
Di beberapa kampus pun juga.
Di Undip itu sendiri yang sebelumnya di 2016.
Pengelola kampus juga tidak begitu paham.
Seharusnya dipakai untuk biaya langsung gitu.
Rumah sakit gigi. Kami akan membangun.
Ini, membangun itu. Padahal.
Tidak masuk kepada biaya langsung gitu.
Yang menjadi salah kaprah.
Tinggi itu sendiri. Dan.
Membersamai kawan-kawan Aliansi BEM seluruh
Indonesia yang lain pun juga di sini.
Atau pemasukannya itu kepada mahasiswa.
Untuk dilakukan gitu. Mungkin.
PTNBH per hari ini.
Kaprah dalam menjalankannya, pun.
Juga PTNBLU yang nantinya akan
Menjadi PTNBH di kemudian hari.
Dari kami, dari Undip.
Serta rekan-rekan seperjuangan saya yang
Izin menyampaikan legal opinion yang
Rafiqo sebagai Ketua BEM FH Unsoed.
Poin 1, Rektor Unsoed mengeluarkan.
Tentang biaya pendidikan mahasiswa Universitas.
Jenderal Sudirman yang mengubah
Yang nantinya disebut UKT hingga naik 100%.
Adanya sosialisasi terlebih dahulu dan.
Dikeluarkan setelah adanya pengumuman penerimaan mahasiswa jalur SNBP.
Sehingga mahasiswa baru yang sudah diterima di Unsoed melalui jalur SNBP dikenakan tarif UKT baru yang dinilai memberatkan.
Karena besarnya naik 100% dibandingkan dengan ketentuan UKT sebelumnya.
Poin 3, kenaikan UKT di perguruan tinggi tidak hanya dilakukan oleh Universitas Jenderal Soedirman saja.
Tetapi di banyak PTN sebagai respons dikeluarkannya Permendikbudristek nomor 2 tahun 2021.
Tentang Standar Satuan Biaya Operasional Pendidikan Tinggi pada Perguruan Tinggi Negeri di lingkungan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Contohnya di Universitas Sumatera Utara, bahkan UIN Syarif Hidayatullah Jakarta.
Lalu poin keempat, mengacu kepada Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2023 tentang Sistem Pendidikan.
Nasional pada bab 1 pasal 1 yang berbunyi.
Pendidikan ialah usaha sadar dan terencana untuk mewujudkan suasana belajar dan proses pembelajaran.
Agar peserta didik secara aktif mengembangkan potensi dirinya untuk memiliki kekuatan spiritual keagamaan, pengendalian diri.
Kepribadian, kecerdasan, akhlak yang mulia, serta keterampilan yang diperlukan dirinya, masyarakat, bangsa, dan negara-negara.
Poin 1, kurangnya sosialisasi besaran UKT baru kepada masyarakat sehingga melanggar prinsip keterbukaan.
Lalu kenaikan UKT yang sangat signifikan melanggar prinsip-prinsip dalam peraturan perundang-undangan, antara lain prinsip biaya murah yang akan dijelaskan dalam analisis.
Lalu akan menjadi komersialisasi yang berkualitas apabila mahasiswa benar.
Benar diperlihatkan fasilitas seperti apa yang nantinya disediakan.
Tenaga pengajar seperti apa yang kemudian akan muncul demi terbentuknya generasi berkualitas.
Namun dalam hal ini fasilitas di Unsoed sendiri itu masih jauh dari kata memadai.
Lalu perlunya dilakukan peninjauan ulang kembali kepada pusat karena
Karena rektorat setiap universitas sendiri merupakan
Jadi yang perlu diulas tidak hanya di bagian universitas sendiri.
Setelah melihat beberapa persoalan di atas,
Infonya lambat, kriteria yang tidak jelas.
Dan perlu disinggung juga sebetulnya apa tolak ukur yang digunakan oleh Kemdikbudristek untuk menaruh golongan golongan UKT.
Tak lupa juga mengenai iuran pengembangan institusi.
Itu juga hal yang ditentukan dari pusat.
Padahal setiap universitas memiliki kondisi geografis dan sosiologis.
Lalu terakhir, dengan tingginya bonus demografi yang ada di Indonesia,
Namun dengan tingginya UKT yang ada.
Itu akan menyia-nyiakan bonus demografi yang ada untuk menuju Indonesia Emas 2045.
undang undang dasar negara republik indonesia tahun seribu sembilan ratus empat puluh lima
Tahun 2003 tentang Sistem Pendidikan Nasional.
Undang-Undang Nomor 14 2005 tentang guru dan dosen.
undang undang nomor dua belas tahun dua ribu dua belas tentang pendidikan tinggi
Peraturan Pemerintah Nomor 4 2014 tentang Penyelenggaraan Pendidikan Tinggi dan Pengelolaan Perguruan Tinggi.
Peraturan Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Republik Indonesia Nomor 28 Tahun 2017.
Tentang Statuta Universitas Jenderal Sudirman.
Peraturan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Republik Indonesia Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang Standar Satuan Biaya Operasional Pendidikan Tinggi.
Pada perguruan tinggi di lingkungan Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi.
Lalu yang terakhir, Peraturan Rektor Universitas Jenderal Sudirman Nomor 6 Tahun 2025.
Tentang biaya pendidikan mahasiswa Universitas Jenderal Sudirman.
Dalam pasal 28C ayat 1 Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia.
Menyatakan bahwa setiap orang berhak mengembangkan diri melalui pemenuhan kebutuhan dasarnya.
Berhak mendapat pendidikan dan memperoleh manfaat dari ilmu pengetahuan dan teknologi, seni dan budaya.
Demi meningkatkan kualitas hidupnya dan demi kesejahteraan umat manusia.
Lalu pasal 5 ayat 1 Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional yang menyatakan bahwa.
Setiap warga negara mempunyai hak yang sama untuk memperoleh pendidikan yang bermutu.
Lalu ada di pasal 76 ayat 1 terkait keterjangkauan.
Dalam Undang-Undang Pendidikan Tinggi, Undang-Undang Pendidikan Tinggi juga menyebutkan bahwa
Pemerintah-pemerintah daerah dan atau perguruan tinggi berkewajiban memenuhi hak mahasiswa.
Yang kurang mampu secara ekonomi untuk dapat menyelesaikan studinya sesuai dengan peraturan akademik.
Yang terakhir dari analisis saya ini, sesuai dengan asas lex superior derogat legi inferiori.
Maka Peraturan Menteri Nomor 2 Tahun 2024 dan Peraturan Rektor 9 Tahun 2024.
Tidak dapat bertentangan dengan peraturan perundang-undangan di atasnya.
Dalam hal ini adalah UU Pendidikan Tinggi dan Undang-Undang Sistem Pendidikan Nasional.
Sehingga jika terbukti bertentangan, maka peraturan menteri dan peraturan rektor tersebut batal demi hukum.
Mendorong DPR RI untuk melakukan rapat dengar pendapat dengan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Republik Indonesia.
Yaitu Bapak Nadiem Makarim, untuk mendorong dan merevisi peraturan menteri tersebut.
Karena telah bertentangan dengan peraturan perundang-undangan di atasnya.
Lalu yang kedua, mendorong DPR RI untuk melakukan koordinasi dengan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset dan Teknologi Indonesia.
Bapak Nadiem Makarim untuk segera menghapuskan segala bentuk komersialisasi pendidikan termasuk kenaikan UKT di seluruh perguruan tinggi negeri.
Dengan UMR sedemikian nominalnya, dengan mahasiswa yang mayoritas berasal dari Purbalingga, Banyumas, Cilacap, Kebumen, Banjarnegara.
Yang disingkat Babinmas Cakep. Agaknya hal ini memang menjadi suatu hal yang menggemparkan.
Oleh karenanya peninjauan kembali terhadap kenaikan UKT ini perlu dilakukan kembali dari pihak pusat, yaitu Kemendikbud.
Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf.
Presiden mahasiswa BEM KBM IT PLN.
Mengabarkan sedikit terkait kondisi.
Nah, mungkin yang kedua yang ingin saya sampaikan terkait kondisi mahasiswa di kampus saya yang mengalami.
Kami kondisi di kampus, anak-anak yang mahasiswa itu mengalami intervensi pimpinan. Karena
Kenapa? Contoh kemarin saya ada agenda ke musyawarah nasional di Universitas Riau.
Saya bersama teman saya, menteri saya itu sudah berangkat dan sudah check in di bandara, pimpinan.
Namun dapat WA langsung.
Dari pihak kampus bahwasanya tidak diizinkan berangkat karena dia mendapatkan beasiswa.
Mendapatkan hak merdeka belajar.
Gerak ruang kami itu dibatasi untuk bersuara.
Seperti yang disampaikan oleh teman-teman UNY, kami di kampus sudah dilarang berbicara, pimpinan.
Maka hari ini kami mengadu kepada wakil rakyat kami.
Pimpinan, mungkin cukup itu saja yang dapat saya sampaikan.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Demi keadilan berdasarkan ketuhanan Yang Maha Esa.
Jadi ada kata ketuhanan. Jadi pertanggungjawabannya bukan hanya kepada masyarakat, bangsa dan negara, tetapi kepada Tuhan.
Karena apa namanya bukan hanya di dunia tapi juga nanti di akhirat juga.
Karena itu maka apa yang diharapkan itu ya kan di dalam prinsip pemilu itu kan keadilan.
Pasal 22 itu keadilan ya.
Di undang-undang pemilu juga yang diharapkan pemilu itu sesuai dengan prinsip justice, prinsip keadilan ya.
Fa idza hakamtum bainan nas antahkumu bil adl.
Jadi tugas hakim itu berat sekali, Mas.
Jadi dia harus menghukum ya dengan adil.
Bukan menghukum dengan kepastian hukum saja, tapi menghukum dengan adil.
Di Undang-Undang Dasar 45 jelas pesannya seperti itu.
Jadi nggak main-main ini. Tergantung sekarang para hakim itu ingin meninggalkan legacy apa.
Apakah para hakim itu ingin mengembalikan marwah Mahkamah Konstitusi atau tidak.
Ini kesempatan emas betul bagi para hakim Majelis Konstitusi.
Dan saya yakin mereka akan mempertimbangkan hal ini.
Di tengah proses yang sedang berjalan di MK kemarin sudah menyerahkan berkas kesimpulan begitu Pak Lutfi.
Ini Ketua Umum PDI Perjuangan, Bu Megawati Soekarno Putri menyerahkan juga surat kepada MK gitu, tertulis tangan.
Yang isinya juga dia sebagai warga negara Indonesia mengajukan sebagai amicus curiae atau sahabat pengadilan.
Dan kata-katanya cukup, pesannya juga cukup dalam gitu, tidak.
Tidak boleh hakim ini mengetuk palu sebagai palunya itu palu godam gitu ya.
Apakah makna ini juga selaras dengan kesimpulan yang disampaikan kemarin?
Iya, jelas ya, Ibu Mega ini saya kira satu-satunya ya.
Sekarang tokoh atau pimpinan partai politik yang concern betul dengan tegaknya rule of law.
Yang concern betul bahwa MK ini menjadi the guardian of constitution dan Pancasila.
Jadi tulisan beliau juga di Harian Nasional itu saya kira luar biasa ya.
Dan kemudian beliau menyampaikan amicus curiae ini juga merupakan harapan beliau.
Ya, selaku seorang negarawan atau negarawati ya.
Dan saya kira itu pesan yang sangat penting, bukan hanya bagi Mahkamah Konstitusi, tapi juga bagi bangsa Indonesia.
Jadi luar biasa respect saya kepada Ibu Megawati.
Saya juga minta respons dari Bung Frits nih, dari TKN Prabowo Gibran.
Tim hukum Prabowo Gibran menyebut selama persidangan tudingan kecurangan pemilu itu tidak terbukti.
Saya mengutip itu dari Prof. Yusril.
Nah, dari sisi mana Anda melihat hal itu, Bung Frits?
Iya mas, kalau kita bisa melihat ya dari permohonan saat paslon 1 dan paslon 3.
Kalau kita mengerucutkannya ke dalam lima bagian.
Maka kita akan dapat bisa mengambil lima bagian penting.
Dari kedua permohonan tersebut.
Bagian pertama yaitu terkait dengan putusan MK 92.
Itu terkait dengan bagaimana pencalonan Mas Gibran misalnya.
Itu sudah dibantah dari segi ahli hukum tata negara.
Yang mengatakan terkait bagaimana putusan mahkamah harus dilakukan.
Kontes kedua yang menjadi pokok persoalan adalah soal bansos.
Di mana soal bansos, empat menteri sudah menjelaskan bagaimana proses persetujuan.
Konteks ketiga adalah soal Sirekap.
Ahli KPU sudah mengatakan dan bahkan Hakim Konstitusi Arief Hidayat.
Juga bertanya dalam proses persidangan.
Kenapa kita memperdebatkan sesuatu yang tidak dipergunakan?
Yang konteks keempat adalah bagaimana soal penyalahgunaan jabatan PJ.
Dari persidangan kita bisa melihat bagaimana daerah daerah yang PJ nya paling banyak.
Paslon 2 kalah di Aceh misalnya.
Tapi kalau kita melihat ke daerah daerah yang tidak ada PJ nya misalnya.
Apakah itu di mana ada korelasinya?
Dan yang ketiga dan yang kelima misalnya terkait bagaimana ketidaknetralan penyelenggara.
Mahkamah Konstitusi bahkan memanggil ketua dan anggota DKPP.
Untuk bisa memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Itu 5 konteks utama yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Meskipun kemudian ada persoalan terkait dengan mekanisme di dalam pemungutan suara.
Kan dasarnya adalah siapa yang mendalilkan.
Dan dari proses persidangan kita bisa melihat.
Bagaimana lima topik utama tadi itu dapat dibantah oleh para saksi saksi yang ada.
Bahkan ada beberapa ahli dari paslon 1 dan juga paslon 3.
Yang secara tidak langsung juga mendukung.
Bagaimana proses keterpilihan dari Pak.
Lalu jika kemarin sudah ada ahli dan juga saksi yang diajukan oleh masing-masing pihak.
Termasuk dari pihak terkait ya.
Dari Prabowo Gibran begitu.
Jika Anda melihat dari ahli yang dihadirkan, saksi yang dihadirkan.
Termasuk yang dihadirkan juga oleh MK ya.
Anda melihat semua ini sudah bisa mematahkan.
Kalau kita kembali kepada original konsep kenapa Mahkamah Konstitusi itu ada.
Itu kan terkait dengan bagaimana sengketa penghitungan suara.
Tapi kan kemudian paslon 1 dan paslon 3 tidak fokus kepada sengketa hasilnya.
Tidak dapat menyebutkan angka berapa yang sebenarnya yang diinginkan.
Berapa angka seandainya paslon 1 dan paslon 3 menginginkan agar.
Pasal 1 dan pasal 3 tidak mampu untuk menyampaikan.
Berapa sebenarnya perolehan suara yang diinginkan.
Kalau kita bisa mengacu kepada saksi dan bukti yang sudah disampaikan oleh.
Pasal 1, 2, dan 3 dalam proses persidangan.
Kami dapat mengatakan bahwa Mahkamah Konstitusi sudah punya cukup bukti.
Untuk menyatakan bahwa permohonan paslon 1 dan paslon.
Tidak beralasan secara hukum.
Dan tidak didukung oleh bukti bukti.
Apa yang diinginkan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Apa yang diinginkan juga tidak merupakan kewenangan daripada Mahkamah Konstitusi.
Karena paslon 1 dan paslon 3 meminta.
Bahkan meminta pemungutan suara ulang.
Kewenangan daripada Mahkamah Konstitusi adalah untuk menetapkan.
Dan merupakan kewenangan dari Mahkamah Konstitusi.
Saya akan ke pihak termohon dalam hal ini.
Dalam penyerahan kesimpulan ke MK.
Salah satunya itu formulir kejadian khusus.
Ini kalau masyarakat awam sepertinya belum paham betul gitu.
Sesuai dengan permintaan majelis hakim yang mulia.
Mahkamah Konstitusi bahwa KPU harus menyerahkan.
Formulir model D catatan kejadian khusus.
Dan atau keberatan saksi.
Kemarin sudah kami serahkan seluruhnya.
Jadi formulir tersebut memuat dua kategori ini.
Yang pertama itu catatan kejadian khusus selama proses rekapitulasi.
Keberatan dari para saksi paslon.
Yang diminta ini adalah catatan keberatan.
Apakah selama proses rekapitulasi berjenjang ini.
Berapa banyak saksi paslon.
Peserta pemilu presiden wakil presiden itu.
Menyampaikan keberatannya secara tertulis.
Mulai dari rekapitulasi di tingkat BPK.
Sampai dengan KPU Republik Indonesia.
Keputusan KPU nomor 360 tahun 2020.
Lalu kedudukan dan kekuatan hukumnya sebenarnya.
Untuk formulir kejadian khusus ini.
Rekaman otentik terhadap proses rekapitulasi.
Yang berlangsung yang diikuti oleh.
Para saksi dan Bawaslu.
Dalam rapat pleno rekapitulasi tersebut.
Berarti proses itu dianggap lancar.
Sudah kami sampaikan ke majelis hakim.
Dalam kesimpulan tim hukum menyebut.
Nah, menurut Anda semua ini terbukti di pengadilan?
Kemarin sudah banyak saksi juga dan ahli yang dihadirkan?
Apa yang terjadi di dalam persidangan.
Dan di sana juga jelas.
Putusan MK itu tidak bermasalah.
Putusan MK nomor 90 itu tidak masalah.
Tapi itu sebetulnya bukan self executing.
KPU itu harus merubah dulu peraturannya.
Terkait umur dari apa namanya.
Dan itu apa namanya tidak bisa dibantah oleh mereka ya.
Kan selalu ini persoalannya ada di Bawaslu.
Ya, di dalam Undang-Undang Pemilu pasal 454, Bawaslu itu harus aktif.
Bawaslu itu makanya disebut dia pengawas, badan pengawas.
Jadi kalau pengawas itu artinya harus aktif, bukan badan penerima laporan.
Nah, ini semuanya di dalam persidangan mereka nggak bisa membantah argumen argumentasi kita.
Soal cawe-cawe dari Presiden RI itu dalam bantuan bansos misalnya, pendistribusian bansos misalnya.
Itu kan semuanya tidak bisa dibantah di dalam persidangan, itu semuanya terbukti.
Kita yakin karena itu maka kami percaya bahwasanya hakim MK itu tidak akan hanya berhenti di dalam angka-angka.
Tetapi majelis hakim MK itu juga akan bersifat progresif, ya, kualitatif, ya, dan apa namanya, dan akan membuat kejutan.
Pak Lutfi, tapi bagaimana dengan sejumlah menteri yang diundang kemarin itu mengatakan bahwa bansos yang salah satunya yang diprotes begitu ya oleh pemohon.
Baik dari kubu Anda maupun dari kubu 01.
Bagaimana dengan penjelasan menteri-menteri bahwa ini bansos ini disalurkan yang disalurkan oleh presiden.
Bukan menggunakan anggaran Kementerian Sosial pada saat itu kan dijelaskan seperti itu.
Tapi ada juga anggaran dari presiden karena Kementerian Sosial.
Tidak lagi menangani bantuan sosial langsung secara langsung, terutama untuk beras misalnya dan juga uang tunai begitu.
Ini langsung di take over oleh presiden karena memang Kementerian Sosialnya tidak mau menangani itu.
Saya akan tanyakan ini setelah jeda di Sapa Indonesia Pagi.
Hal yang paling dipertentangkan pada saat sidang sengketa hasil Pilpres kemarin yang sedang berjalan.
Dan akan diputus oleh Hakim Konstitusi pada Senin nanti 22 April adalah salah satunya soal bantuan sosial yang digulirkan.
Pada saat sebelum beberapa saat sebelum pencoblosan pemilu presiden.
Pada saat MK memanggil para menteri.
Ini sepertinya soal bantuan sosial ini juga tidak menjelaskan betul bagaimana penyaluran bansos ini salah.
Nah, yang paling tampak.
Ketika Menteri Sosial Ibu Tri Risma hari ini menjelaskan bahwa itu tidak ditangani lagi oleh Kementerian Sosial.
Ini agak lucu juga ketika ada apa namanya persinggungan itu, ada permasalahan soal itu.
Ternyata memang Kementerian Sosial tidak menangani.
Nah, itu bukti-bukti yang atau pernyataan-pernyataan yang akan dijadikan alat bukti oleh persidangan.
Ya, kita mengharapkan sebetulnya para menteri itu bisa menjelaskan.
Lebih gamblang, ya, lebih transparan dan lebih menohok.
Sebetulnya dari awal kita sudah berharap bahwa para menteri itu tidak normatif. Ya.
Dan kalau Bung ingat bahwa ada salah satu majelis hakim, kalau nggak salah Profesor Arief yang menyatakan apakah ada pesan-pesan khusus. Ya.
Dari Pak Jokowi. Menanyakan itu.
Nah, saya melihat memang ada yang terhambat begitu ya dari yang disampaikan para menteri itu.
Karena bagaimanapun para menteri ini kan menurut undang-undang adalah bawahan presiden dan bertanggung jawab kepada presiden.
Tetapi dengan pertanyaan pertanyaan hakim itu, pertanyaan pertanyaan hakim kepada para menteri, empat menteri itu dan juga DKPP.
Saya kira majelis hakim itu bisa menangkap dan bisa mempertimbangkan.
Apa sebetulnya yang terjadi terkait dengan bantuan bansos itu.
Saya kira ada pesan-pesan di balik itu yang saya kira majelis hakim sudah menangkap.
Apakah nanti hakim konstitusi akan lebih jauh mencari tahu di luar persidangan juga kita tunggu ini karena masih ada rapat permusyawaratan hakim yang sedang berlangsung saat ini.
Justru itu kita berharap hakim kita ini progresif, hakim kita ini substantif ya.
Ada melakukan judicial activism, yang itu yang dari dulu sudah kita perdebatkan.
Tergantung nanti ingin meninggalkan legacy apa nanti para hakim itu.
Pak Ari, ini saya juga bertanya hal yang sama.
Kalau kemarin melihat pernyataan atau kesaksian empat menteri di hadapan hakim konstitusi.
Anda melihat sudah semuanya diungkapkan atau ada yang disembunyikan?
Menyambung apa yang disampaikan oleh Mas Lutfi tadi ya.
Jadi kita melihatnya bahwa memang saat ini hakim sudah menunjukkan tentang bagaimana mereka sangat progresif terhadap persidangan ini.
Dan mereka membahas hal hal yang sangat substansi.
Jadi sudah bicara tentang kualitas.
Jadi kalau tadi Mas Fred katakan tentang masalah hasil segala macam.
Nampaknya dalam proses persidangan nggak dibahas.
Malah beliau meminta hal hal yang sangat substantif.
Misalnya memanggil para menteri, meminta KPU melengkapi segala hal-hal yang kaitan dengan laporan kecurangan, dan yang lain-lain.
Di situ menunjukkan bahwa sikap hakim ini sudah menunjukkan bahwa mereka fokus kepada hal yang lebih prinsipil dari permasalahan ini.
Nah, kaitan dengan para menteri, kita melihat sekali bahwa kalau ditanyakan misalnya.
Diikutin oleh kawan-kawan dari pemohon dua.
Lalu hakim memutuskan bahwa mereka yang memanggil.
Nah, itulah terjadi komunikasi satu arah di sana.
Seandainya kita diberikan kesempatan, maka kita akan pasti menanyakan hal hal yang lebih detail dan lebih tegas.
Dia menjelaskan El Nino mengancam ketersediaan beras yang mengancam seluruh dunia.
Diindikasikan dengan kenaikan harga beras di Thailand dan Vietnam.
Disampaikan oleh Pak Erlangga.
Tapi sebetulnya kalau kita mau lihat fakta.
Pertama, penurunan produksi beras nasional di tahun 2023 itu insignifikan.
Atau hanya 0,44 juta per ton.
Dan relatif stabil dibandingkan beberapa tahun ke belakangnya.
Lalu yang kedua, pemerintah sudah mengimpor beras 3,8 juta ton sepanjang 2023 hingga awal 2024.
Atau jauh melebihi penurunan produksi beras.
Namun harga beras justru mencapai harga tertinggi sepanjang sejarah.
Lalu produksi beras di Vietnam tetap stabil dan justru cenderung meningkat pada tahun 2023.
Sedangkan harga gabah di Thailand meningkat karena mata uangnya menguat.
Jadi kesimpulannya, fakta bahwa harga beras tetap meroket di tengah impor yang begitu besar.
Menunjukkan penyalahgunaan stok beras.
Operasi Brasar dan lain-lain itu bukan.
Tapi untuk bansos dan kepentingan politik.
Nah, sebetulnya kalau kita diberi kesempatan itu kan kita bisa menggali lebih dalam.
Lalu misalnya dengan Menteri Sosial.
Kalau kami menangkap bahwa Ibu Risma sudah menjelaskan.
Bahwa dia tidak dilibatkan dalam soal bansos.
Sebagai seorang menteri sosial, kok dia tidak dilibatkan bagian pembagian bansos?
Lalu dia mengatakan, saya kalau dalam membagi bansos transfer.
Lalu dengan beras, dengan uang tunai itu juga tidak ada dalam programnya dia.
Artinya itu ada kepentingan kepentingan tertentu.
Nah, mungkin ada kesopanan sebagai orang timur.
Tidak mau secara gamblang menjelaskan bahwa ini salah.
Sudah menunjukkan bahwa apa yang dia lakukan kemarin itu salah sebetulnya.
Nah, ini sebetulnya yang harusnya kalau kita diberikan kesempatan.
Nah, sekarang dalam proses persidangan ini.
Jadi tadi kalau dia jadi Mas Fred katakan tidak terbukti.
Misalnya keterlibatan penyelenggara pemilu.
Dalam hal ini KPU dan Bawaslu.
Bagaimana mereka tidak netral dalam proses ini?
Dalam persidangan itu sudah kita sampaikan fakta fakta dan buktinya.
Dan itu digali secara serius oleh para hakim.
Lalu fakta tentang nepotisme lembaga kepresidenan.
Itu juga terjadi dalam proses persidangan.
Bagaimana proses tentang misalnya pejabat kepala daerah.
Tadi Mas Fred juga agak kurang tepat tuh mengatakan tentang Aceh dan Bali.
Nah, Untuk gubernur, Bang.
Artinya sekarang Aceh PJ-nya itu langsung diganti.
Gara-gara kalah jadi kan langsung diganti Aceh itu.
Nah, ini hal-hal yang menunjukkan bahwa proses kecurangan itu telah terjadi.
Dan itu betul betul meyakinkan majelis hakim.
Kami meyakini juga bahwa dalam putusan nanti insya Allah hakim akan menunjukkan sikapnya yang sangat progresif.
Pak Ari, ini saya juga tertarik dengan pernyataan Ketua Tim Hukum Prabowo Gibran ya.
Kembali permasalahan ini kepada masalah angka.
Sedangkan Anda kan sejak awal tim Anda di Anies Muhaimin ini.
Masalah kecurangan, pelanggaran pemilu ini bukan hanya soal angka.
Tapi ya proses-proses di balik itu semua.
Hingga menghasilkan angka itu.
Nah, bagaimana melihat atau merespons pernyataan Prof. Yusril yang mengatakan bahwa
Tidak ada data pembanding yang bisa disuguhkan oleh.
Para pemohon dalam hal ini dari 01 dan 03 begitu.
Terutama soal hasil pilpres.
Ya memang dari awal cara pandangnya berbeda.
Karena kalau kita ibaratkan ini sepak bola gajah.
Apa pun hasilnya memang sudah salah dari awalnya.
Jadi yang kita permasalahkan itu tentang kualitas pemilunya.
Bagaimana proses pemilu ini dilakukan dengan cara yang tidak benar.
Sehingga apa pun hasilnya tidak bisa kita bahas.
Dan itu disepakatin oleh majelis hakim dalam proses persidangan.
Apakah pernah majelis hakim menanyakan tentang angka-angka?
Lalu apa kaitannya hasil dengan memanggil para menteri?
Apa yang disampaikan oleh kawan kawan dari pihak terkait ini.
Bahwa hakim konstitusi yang saya ikuti juga memang demikian.
Kalau kita dalam konteksnya hakim ya.
Itu kan pertanyaan yang sudah berapa kali diajukan.
Oleh hakim kepada paslon 1 dan paslon 3.
Yang diajukan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Tidak ada di dalam permohonan.
Yang menyatakan berapa jumlah suara yang diinginkan.
Atau berapa jumlah suara yang diharapkan.
Ya hakim kan akan bertanya apa yang di dalam dimohonkan.
Hakim bertanya karena di dalam permohonan.
Sudah bisa dilihat dari bentuk permohonan itu.
Memang enak kasih komentar.
Para ahli atau para menteri yang berbicara.
Masing masing pihak kan memiliki kesempatan.
Dan seandainya misalnya paslon 1 dan paslon 3 misalnya mau.
Mau mempergunakan cara pandang.
Apa yang mau disampaikan oleh para menteri kemarin.
Itu merupakan sesuatu yang merupakan dokumen publik.
Pada saat proses misalnya tanggal 16 Agustus.
Pada saat pembacaan nota anggaran.
Ada juga dalam rapat rapat di Komisi delapan.
Tapi itu merupakan dokumen yang sudah dapat kita terima.
Harusnya paslon 1 dan paslon 3.
Yang dapat ahli pangan.
Ahli kemudian ahli untuk secara soal cuaca.
Untuk dapat bisa mempertimbangkan.
Apa yang bakal akan disampaikan oleh para menteri ke depan. Sudah, Mas. Sudah kita sampaikan itu sebelumnya. Jadi, Bang,
Kalau misalnya kalau kita bisa melihat.
Kalau kami melihat apa yang diinginkan.
Itu sudah terjawab oleh para.
Apa yang disampaikan oleh para menteri-menteri yang terpanggil.
Apa yang diinginkan oleh paslon 1 dan paslon 3.
Dan itu sudah dapat dijawab oleh para hakim.
Bahwa paslon 1 dan paslon 3 merasa.
Semuanya itu ada di Ibu Risma.
Padahal kalau kita mengacu kepada.
Konteks ada perlindungan sosial, ada.
Kenapa bansos tersebut tidak dapat melakukan secara
Apa dasarnya kemudian dibagi-bagikan?
Bahwa itu merupakan dana operasional.
Dimiliki oleh presiden.
Bagaimana proses itu didistribusikan.
Didiskusikan juga oleh partai partai politik.
Dan juga tidak ada yang disembunyikan lagi.
Dalam kewenangan Kementerian Sosial.
Kembali ke masalah angka-angka.
Pada persoalan perselisihan hasil ya.
Yang sedang melakukan rapat permusyawaratan hakim.
Tidak mempermasalahkan hasil pilpresnya.
Telah terjadi penyalahgunaan kewenangan tersebut.
Bahwa ada nepotisme dalam hal itu.
Hakim hanya akan memilih dua putusan.
Kalau kita mengacu kepada PMK 4 tahun 2000.
Akan ada tiga jenis putusan.
Menyatakan permohonan tidak dapat diterima.
Bahwa Mahkamah Konstitusi akan menolak.
Karena ini bukan hanya sekedar soal.
Mengatakan bahwa ini terkait dengan kualitatif.
Berapa jumlah suara yang diinginkan.
Juga menunjukkan bahwa kualitatif.
Bahwa itu tidak merupakan.
Bukan saja bukan merupakan kewenangan.
Tapi itu tidak terjadi.
Dalam proses sebagaimana yang didalilkan oleh.
Yang juga masih berurusan dengan MK.
Dalam memutus sengketa pilpres terutama kali ini?
Persidangan itu telah mengungkap bahwa.
Yang diberikan kewenangan atributif.
Itu telah berfungsi dengan baik.
Itu dalam kerangka ketentuan norma.
Tidak diungkapkan secara jelas.
Berkaitan dengan perselisihan hasil pemilu.
Kami sangat yakin bahwa keputusan KPU nomor 360 tahun 2020.
Semua hasil ataupun fakta-fakta.
Untuk demokrasi kita yang lebih baik. Ditanya, Mas. Ya, terakhir Pak Lutfi, untuk
Harapan yang Anda apa namanya, yang Anda pupuk.
Untuk sidang kali ini.
Jadi itu ada tanggal-tanggal yang bagus itu.
Dan tanggal 22 adalah Hari Bumi. Hari Bumi.
Jadi di salah satu hakim MK-nya.
Sehingga kita ingin agar menjadi pejuang.
Membatalkan keputusan KPU 367.
Saya kira majelis hakim itu akan memutuskan.
Yang sekarang sedang berikhtiar untuk menggali keadilan yang substantif bisa memutus sesuai dengan keinginan semua pihak.
Jadi untuk demokrasi yang lebih baik kita gantungkan putusan hakim konstitusi nanti pada hari Senin 22 April 2000.
Terima kasih para narasumber saya pagi hari ini, ada Ketua Tim Hukum Timnas Anies Muhaimin, Ari Yusuf Amir, Wakil Komandan Alfa TKN Prabowo Gibran Fritz Edward.
Lalu anggota hukum TPN Ganjar Mahfud Lutfi Yazid, Pak Lutfi, dan juga Komisioner KPU Republik Indonesia Idham Holik.
Terima kasih Bapak-bapak, sehat selalu. Assalamualaikum.